Makan enak di restoran, ah, udah biasa.
Makan enak di warung tenda itu baru luar biasa.
Untuk itu, dalam Ragam Kuliner kali ini, kami akan mengajak Anda untuk makan puas tanpa rasa was-was.
Tempat pertama yang kita datangi adalah Sopongiro Japanese Food.
Berada di Jalan Panglima Polim, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Warung tenda ini mulai masak pukul 6.30 malam dan tutup pukul 1 pagi.
Jangan kaget kalau ke warung tenda ini dan menemukan pengunjung ramai dan Anda harus ngantri sebelum bisa makan.
Menyajikan olahan makanan khas negeri matahari terbit, Jepang, yang tak asing di lidah masyarakat Indonesia.
Sopongiro menawarkan makanan rasa bintang 5 dengan harga kaki 5.
Resep bisnis menghidangkan makanan nikmat dengan harga hemat membuat tempat ini terus bertahan.
Sejak pertama kali mulai pasang tenda 25 tahun yang lalu.
Pertama enak.
Terjangkau juga sih harganya.
Paling suka di sini apa?
Nah, ini kebanyakan belinya.
Kirain porsinya sedikit.
Ternyata pas datang, oh banyak juga ya.
Katsu-katsuan, nasi goreng, gitu aja sih.
Kali ini saya akan mencoba beberapa menu favorit di sini.
Di antaranya yakimeshi atau.
Nasi goreng khas Jepang dengan isian daging sapi.
Irisan sayur, dan telur acak yang dijual seharga Rp25.000 per porsi.
Selain itu, ada juga beef yakiniku seharga Rp35.000.
Yang juga tak kalah digemari ada chicken katsu.
Digoreng sampai luarnya garing dan dituangkan saus tonkatsu yang asam manis.
Serta gurih seharga Rp37.000.
Dan yang terakhir, tempura udang.
Yaitu udang kupas, dilumuri tepung, digoreng sampai luarnya renyah.
Dan disajikan dengan saus celup tentsuyu yang menyegarkan seharga 35.000.
Alhamdulillah kenyang banget.
Tadi suruh makan 4 menu.
Dan harganya nggak nyampe 100.
dan harganya tidak sampai satu ratus empat puluh ribu yang bisa dimakan untuk empat orang juga
Sih sebenarnya. Nah, supaya kita nanti bisa lanjut makan lagi, jangan lupa untuk minum teh hijau untuk melarutkan lemak.
Sekarang kita ada di tempat berikutnya, di warung tenda berikutnya untuk makan masakan Minang.
Meski berjualan di warung tenda, nama tempat makan ini adalah Rumah Makan Minang Maimbau.
Berada di Jalan Insinyur Haji Juanda, Cirende, Tangerang Selatan.
Tempat ini mulai buka pukul 7 hingga 11 malam.
Sejak berjualan 20 tahun lalu, tempat ini telah memiliki banyak pelanggan.
Yang bisa hampir 2 sampai 3 kali dalam seminggu, terutama setelah pulang kerja.
Jadi jangan kaget kalau pilihan makanan terlihat mulai habis.
Satu jam setelah mulai buka ya.
Pulang kerja mampir, ternyata cocok, enak gitu.
Ya udah keterusan deh sampai sekarang.
Banyak di sini semuanya.
Bisa ya nambah deh pokoknya kalau ke sini.
Bisa nyandu sini, nyandu tau nggak? Nyandu.
Kalau gitu saya mau buru-buru cobain dendeng serta terong balado.
Dengan rendang ditemani sayur nangka dan juga sambal hijau.
Dengan harga menu lauk dimulai dari Rp2.000 sampai Rp20.000.
Pengunjung bisa makan puas tanpa rasa was-was.
Tadi udah makan pakai macem-macem lauk yang lama banget.
Hanya habis Rp40.000 saja.
Sekaligus membuktikan bahwa makan enak bisa ditemukan di mana saja.
Termasuk di warung tenda.
Arya Ditotama, Egy Agung, Jakarta, dan Tangerang Selatan.